Agar pelayanan publik dapat berjalan kembali, Presiden Joko Widodo menginstruksikan untuk membangun kembali gedung pemerintahan yang rusak di Sulawesi Barat akibat gempa.
Selain itu, kepala negara berjanji pemerintah pusat akan memberi bantuan dana bagi korban yang mengalami kerusakan rumah akibat gempa dengan magnitudo 6,2 pada Jumat pekan lalu.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat meninjau sejumlah lokasi yang terkena dampak dan pengungsian di Mamuju.
Presiden mengaku kedatangannya untuk memastikan evakuasi dan pertolongan kepada korban gempa berjalan lancar. Mereka prihatin kejadian Palu.
Jokowi menginstruksikan agar gedung pemerintahan yang rusak dibangun kembali sehingga pelayanan publik bisa dilakukan. Ini tenda pengungsi COVID-19.
Ia juga menyebut pemerintah pusat akan memberi bantuan 50 juta rupiah bagi warga yang rumahnya rusak berat, 25 juta rupiah untuk rumah yang rusak sedang, dan 10 juta rupiah untuk yang rusak ringan. Kami katakan itu karena ini ada sekat-sekat tiap 2 meter supaya menghindari dan ini untuk kita
Bersama rombongan, Presiden Joko Widodo.
Meninjau salah satu titik yang terkena dampak gempa, yakni kantor Gubernur Sulawesi Barat dengan kondisinya yang hancur.
Selain itu, Presiden Jokowi juga meninjau lokasi pengungsian di Stadion Manakara, Mamuju, dan juga perumahan warga yang rusak akibat gempa.
Gempa bumi yang terjadi 5 hari yang lalu, dan saya datang untuk memastikan bahwa proses evakuasi, proses
Bantuan kepada masyarakat, kemudian logistik, pengungsi, dan juga tenda-tenda pengungsi terkelola dengan baik. Ini yang ingin saya pastikan saya datang ke sini.
Dan untuk tadi saya sudah sampaikan ke gubernur, untuk gedung-gedung pemerintah yang roboh, setelah diaudit nanti segera pemerintah pusat akan
Rumah penduduk yang roboh.
Pemerintah akan membantu.
Untuk yang rusak berat.
50 juta, untuk yang rusak.
Sedang 25 juta dan.
Untuk yang rusak ringan.
Berarti yang hanya retak-retak.
Kita harapkan dengan
Pemulihan kembali baik.
Rumah-rumah yang roboh maupun.
Pelayanan di pemerintahan.
Di birokrasi juga akan kembali.